MR kini tak berkutik dalam tangkapan polisi.
Ia menjadi tersangka karena menganiaya Almada Putra Pangkolan hingga tewas pada Senin sore.
Menurut Kapolrestabes Makassar, penganiayaan dilakukan karena juniornya melanggar disiplin.
Dengan tidak memakai helm saat masuk kampus.
Pelaku kemudian memukul korban pada bagian dada, kemudian mengalami luka dalam.
Sementara itu hingga saat ini belum ditemukan motif dendam antara pelaku sebagai senior.
Dan korban sebagai junior di kampusnya.
Ya, jadi Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.